Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana.
Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Amma ba'd, yang mulia Rais Am, pengurus besar Nahdlatul Ulama. Nggak bisa nih, jauh banget.
Para pimpinan pengurus wilayah Nahdlatul Ulama se-Indonesia yang hadir juga bersama kita, alhamdulillah.
Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menaungi beliau berdua dengan perlindungan, bimbingan.
Masuk NU itu tidak pernah. Yang dilakukan tidak lebih dari sekedar dakwah diniyah, ajakan keagamaan, pendidikan.
para bni juga hadir alhamdulillah sudah terasa itu lagi ya
Jauh dari perolehan suaranya Pak Prabowo ini yang 57,9%.
Waktu itu NU cuma 18%.
Tapi survei terakhir dari sejumlah lembaga semuanya menunjukkan hasil yang konsisten.
Bahwa masyarakat Indonesia yang merasa, yang mengklaim dirinya sebagai bagian dari Nahdlatul Ulama ini.
Sudah lebih dari separuh penduduk Indonesia.
Yang paling pesimis itu dari Burhanuddin Muhtadi itu apa? Indikator.
Yang hasilnya cuma 51%.
Yang paling optimis itu Litbang Kompas, 61%.
Yang apa namanya moderat itu dari ini LSI-nya DIJA yang hasilnya 56,9%.
Dan kenyataan ini kami setelah sadari sejak beberapa tahun terakhir.
Itu sebabnya pengurus besar Nahdlatul.
Membuat kesimpulan bahwa tidak ada peran yang lebih tepat bagi kepengurusan Nahdlatul Ulama.
Selain membantu pemerintah untuk memastikan bahwa agenda-agenda pemerintah.
Yang memang dimaksudkan untuk kemaslahatan rakyat banyak.
Benar-benar sampai kepada rakyat.
Ini adalah landasan pemikiran.
Kenapa sejak awal kami menyatakan bahwa Nahdlatul Ulama bersama Presiden Joko Widodo.
Sampai akhir, karena Nahdlatul Ulama ingin membantu pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Untuk memastikan agenda-agenda pemerintah itu yang memang merupakan tanggung jawab pemerintah.
Sungguh-sungguh sampai kepada rakyat.
Urusan pendidikan itu kan tanggung jawabnya pemerintah sebetulnya.
Yang wajib bikin sekolahan itu pemerintah.
Yang wajib bikin rumah sakit sebanyak mungkin.
Supaya semua warga dapat pelayanan.
Yang wajib mengupayakan program-program ekonomi.
Kesejahteraan rakyat itu pemerintah.
Tapi NU karena warganya sedemikian banyak.
NU menjadi wajib membantu pemerintah.
Untuk memastikan bahwa agenda kemaslahatan ini.
Sungguh-sungguh sampai kepada rakyat.
Kita juga.
Tidak akan pernah tidak.
Bersama-sama dengan pemerintahan Presiden.
Seluruh jajaran Nahdlatul Ulama.
Keluarga Maslahat Nahdlatul Ulama.
Kami bentuk satgas tersendiri.
Nah, ketuanya kebetulan Menteri Agama.
Ini bukan soal nepotisme.
Dan Fatayat ini yang muda-muda ini.
Kemudian sekarang Atip Jawaruddin.
Sepantaran dengan mereka-mereka.
Yang saya hormati tidak lain.
Idul Fitri yang terakhir bagi kita.
Pak Prabowo Subianto sebagai presiden.
Karena cuma sekarang saja itu begini.
Atas nama PBNU pribadi.
Sesalah-salahnya kami ini sudah dimaafkan.
Insya Allah ke depan kita akan membangun.
Lahir batin yang lebih erat.
Warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih kami sampaikan.